Gimana dengan panti asuhannya?
Dia nggak cerita tentang panti asuhannya, Kak.
Dia nanyain keadaan kakak.
Kayaknya Mbak Tita perhatian deh sama kakak.
Kalau kakek itu dulu pernah kenal sama dia.
Yaudah deh, kamu terusin aja masakannya, ya.
Suami saya sedang keluar kota.
Itu yang membuat kami berdua sering bertengkar.
Suami saya selalu menyalahkan saya.
Padahal kami berdua sudah periksa ke dokter.
Dan hasilnya baik-baik saja.
keluarga saya benar benar sudah hancur
Sudah hancur. Suami.
Saya sering mabuk.
Saya sering dipukuli.
Dan yang paling menyakitkan,
Suami saya berselingkuh.
Saya nggak tahu harus berbuat apa lagi.
Makanya saya hampir mengakhiri hidup saya.
Terima kasih karena telah merawatku selama 2 hari.
Aku takut suamimu pulang.
Kamu kan belum sembuh.
Terima kasih sudah merawatku.
Aku pergi ya.
Sebelum kau pergi.
Tolong temani aku.
Akhirnya aku bercerai dengan suamiku.

Gak pernah hubungin aku.
Sejak pertemuan kita itu, HP-ku dihancurkan suamiku.
Jadi data-data di handphoneku hilang semua.
Jadi aku nggak tahu harus gimana lagi.
tapi yang penting sekarang aku bisa melihat kamu lagi
Melihat kamu lagi.
Aku datang ke kampung ini dan memulai membuka panti asuhan.
Aku ingin bertobat, beribadah kepada.
Allah. Kamu sendiri? Kenapa bisa sampai
Ceritanya. Tapi.
Aku bahagia. Aku bahagia.
Karena akhirnya Allah.
Bukan kita di tempat yang paling indah.
Dan yang lebih membuat aku bahagia, aku bisa bertemu dengan kamu.
Iya, Pak Ustadz. Kerasan tinggal di sini. Alhamdulillah. Saya senang sekali tinggal di
Syukurlah kalau begitu. Maaf nih, apakah Natita belum tertarik dengan pemuda-pemuda?
Kampung sini. Maksud Pak Ustadz? Sebagai wanita muslimah, tidak baik hidup sendiri.

Tita sudah punya calon pendamping? Belum, Pak Ustadz. Mana ada laki-laki yang mau sama saya.
Saya kan janda. Wah, jangan merendah. Bukan begitu, Nak Herman?
Iya, Pak Ustadz. Saya permisi duluan, Pak Ustadz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Mari saya permisi. Assalamualaikum. Oh, jadi kamu janda baru di kampung ini?
Kamu nggak perlu tahu siapa saya.
Tapi karena sekarang kamu lagi deket sama Kang Herman.
Jadi saya perlu kasih tahu kalau saya adalah mantan istrinya Herman.
Subhanallah. Jadi Mbak ini mantan istrinya Kang Herman?
Tadi kan saya udah bilang begitu, kurang jelas.
Terserah kamu mau percaya kek, mau enggak.
Sebenarnya sih terserah kamu, kamu mau deket sama siapa pun di kampung ini terserah kamu.
Saya cuma mau kasih tahu sama
Kalau Kang Herman itu memang ganteng, tampan, gagah.
Tapi ingat, dia nggak bisa apa-apa, alias impoten.
Maaf ya Mbak, saya pikir sebaiknya rahasia rumah tangga Mbak tidak diberitahukan kepada siapa pun.
Maaf ya Mbak, saya permisi. Assalamualaikum.
Ya.
Insya Allah besok mudah-mudahan bisa kakak selesaikan semuanya.
Tadi Rati ketemu sama Mbak Tita.
Dia nanyain keadaan kakak.
Gimana dengan panti asuhannya?
Dia nggak cerita tentang panti asuhannya, Kak.
Dia nanyain keadaan kakak.
Kayaknya Mbak Tita perhatian deh sama kakak.
Kan kakak pernah bilang sama kamu, kalau kakak itu dulu pernah kenal sama dia.
Yaudah deh, kamu terusin aja masak.
Aku kan udah minum obat kuat.
Nyesel aku kawin sama kamu.
Lagi lamunin Mbak Tita ya, Kak?
Kamu bisa aja deh.
Siapa bilang kakak itu cuma capek.
Sekarang ini lagi berusaha untuk istirahat.
Ya udah, Kak, diminum dulu kopinya.
Rati mau nerusin masak dulu di dapur.
Panas banget sih kopinya.
Jika ada seorang wanita soleh, baik imannya, baik agamanya masih sendiri.
Maka alangkah baiknya dalam perjuangannya menjalankan perintah Allah.
Ia didampingi oleh seorang pria yang soleh.
Ya Allah, berilah hamba petunjukmu.
Jangan biarkan hamba membuat keputusan sendiri untuk nikmat hamba, ya Allah.
Hamba takut akan dosa-dosa di masa lalu hamba.
Ampuni hamba ya Allah.
Berilah hamba selalu petunjukmu.
Berilah hamba selalu petunjukmu, ya.
Ratih benar-benar gak nyangka.
Kalau hidup kakak di kota tuh penuh cobaan.
Semua itu bagian dari masa lalu kakak yang pahit.
Tapi kakak percaya.
Allah itu Maha Pengasih lagi Maha Pengampun.
Kakak udah gak ke kota lagi kan, Kak?
Raka akan tetap di kampung kita.
Kakak ingin melihat kamu bahagia dengan suami kamu.
Kamu mau nuduh kakak pacaran sama Kak Tita ya?
Kakak pernah kan pacaran sama
Tapi kalau Rati pikir-pikir ya Kak, Mbak Tita itu lebih baik loh dari Teh Ani.
ya kan nur
Mak, maafkan Herman, Mak.
Herman janji akan menjaga Ratih dengan baik.
Semoga arwah emak tenang di sisi Allah.
Eh, Mbak Tita, habis dari mana, Mbak?
Kebetulan saya lewat sini.
Tadinya saya mau ke rumah kalian.
Saya mau menawarkan pekerjaan.
Ke Kang Herman.
Itu pun kalau Kang Herman tidak keberatan.
Kang Herman, saya kan cuma sendiri mengelola panti asuhan.
Dan saya sering bertemu para donatur di kota.
Bagaimana kalau Kang Herman menggantikan saya mengelola panti asuhan saat saya berada di kota?
kan mungkin lautan emailnya
Nak Herman.
Saya melihat Nak Tita masih sendiri.

Guntingnya.
Dulu kami sempat punya hubungan, Pak.
Dia masih punya suami.
Selain itu saya juga masih trauma dengan pernikahan saya kemarin.
Saya takut tidak bisa membahagiakan istri saya.
Karena saya ini penuh dengan kekurangan, Pak Ustadz.
Allah yang memudahkan.
Allah akan memberikan ridhonya.
Memang dia jodoh hamba.
Dalam pernikahanmu yang suci.
Apalagi dengan masa lalu saya yang kelam.
Apa kamu masih mau nerima saya?
Saya tidak memandang itu semua.
Kang Herman udah berubah.
Udah rajin beribadah.
Lebih dekat sama Allah. Benar? Insya Allah.